Cerita dalam bahasa Indonesia.
Carikan aku seorang ratu.
Dahulu kala, hiduplah seorang raja yang sangat baik bernama Grambelo.
Grambelo sama sekali bukan pria yang lucu.
Benar, orang-orang kerajaannya sehat.
Tapi mereka tidak bahagia.
Aku sama sekali tidak punya pekerjaan untuk.
Apakah tidak ada yang bisa kau lakukan selain mempermainkanku?
Tidak ada, kerajaan tidak bersenang senang di dalamnya.
Itulah sebabnya orang-orang di sini menjadi muram.
Kau memegang kendali atas semua hari libur.
Beri orang-orang libur seminggu, bisa kan?
Raja itu atasanku dan takkan dia lakukan.
Dia mungkin raja yang baik.
Sangat baik maksudmu.
Ya, ya, raja yang sangat baik.
Tapi dia terlalu membosankan.
Kita memiliki raja yang tahu bagaimana memerintah.
Jadi, kita membutuhkan seorang ratu yang tahu bagaimana bersenang-senang.
Jadi mereka berdua menghadap raja.
Yang setelah mendengarkan sangat terkejut mendengar apa yang mereka pikirkan.
Kenapa? Bukankah kerajaan ini makmur?
Ya, itu benar, tapi.
Kau lihat, Yang Mulia, kerajaan membutuhkan kesenangan sebanyak banyaknya.
Kesenangan seperti pesta dansa atau festival besar dan penuh.
Warna liburan.
Raja terkejut akan hal ini.
Tetapi karena dia sangat mencintai rakyatnya, dia setuju.
Pergilah dan temukan putri tercantik di dunia.
Karena dia harus yang paling pendiam agar aku bisa berbicara dengannya berdua.
Dan yang paling bodoh juga karena aku bisa bijak untuknya dan juga untuk diriku sendiri.
Pengawas merasa senang raja setuju dengan begitu mudahnya.
Namun sang profesor tenggelam dalam pikirannya.
Sebuah pesta diadakan di istana dan banyak putri cantik yang hadir di sana.
Ada yang bodoh dan ada juga yang bijak.
Tapi tidak satupun dari mereka yang diam.
Raja merasa lelah bertemu dengan begitu banyak putri dan berusaha membuat mereka untuk diam.
Segera mereka semua pergi.

Hah.
Syukurlah mereka sudah pergi.
Raja Grambelo yang lelah tiba-tiba melihat kedua orangnya bergerombol.
Apa yang sedang kalian berdua bisikan?
Ada seseorang yang sempurna untukmu, Yang Mulia, tapi ada masalah.
Aku dapat memperbaiki setiap masalah.
Katakan saja padaku apa itu.
Ya, Yang Mulia, masalahnya putri telah menyembunyikan dirinya.
Dia mendengar kau sedang mencari seorang ratu dan.
Dan dia lari setelah mendengar namamu.
Dia tidak menyukainya.
Menteri hari libur terperanjat, tapi raja hanya tertawa.
Hahaha.
Artinya dia tidak mengenalku.
Aku akan menemukannya dan tidak akan kembali sampai aku menemukannya.
Maka raja pergi ke mana mana mencari putri selama berbulan-bulan.
Dan tidak pernah merasa lelah.
Tetapi ketika dia mengira dia tidak akan menemukannya.
Dia menemukan pagar tinggi yang ditutupi dengan mawar yang harum.
Sesuatu yang menawan pasti disembunyikan di balik pagar yang cantik.
Maka dia melanjutkan perjalanannya.

maka dia melanjutkan mencari putri yang menangisnya
Tiba di sebuah pintu gerbang cantik yang dipenuhi tanaman merambat dan juga bunga.
Dia melewatinya dan melewati sebuah pondok kecil yang sangat indah.
Siapa yang tinggal di sini?
Mengapa kau di tamanku?
Baiklah, aku adalah raja dan aku di sini untuk menanyakan siapa yang tinggal di sini.

Omong kosong, kau tidak mungkin tinggal di rumah kecil itu.
Ya, jika kau ingin tahu itu, maka kau harus lebih spesifik.
Maukah kau memberitahu siapa pemilik rumah ini?
Tidak, aku tidak bisa karena itu bukan milik siapa pun.
Apakah seorang putri tinggal di sini?
Tidak ada putri di sini.
Kau mengajukan terlalu banyak.
Pertanyaan?
Raja Grambelo merasa kesal, tapi tiba-tiba dia melihat seorang gadis muda yang cantik di dekat rumah.
Siapa dia? Aku ingin berbicara dengannya.
Kau dapat berbicara dengannya, tapi dia tidak akan menanggapi.
Kecantikan yang pendiam.
Katakan padanya bahwa Raja Grambelo ingin bertemu dengannya.
Grambelo.
Dia pasti tidak akan berbicara dengan orang yang namanya seperti itu.
Naga pergi, meninggalkan raja dengan sangat marah.
Setelah beberapa waktu, naga itu kembali.
Nona Whimsical. Anehnya, dia telah setuju untuk bertemu.
Tapi hanya untuk satu menit setelah matahari terbit.
Sampai jumpa.

Raja merasa sangat heran.
Tapi dia telah berkendara lama untuk mendapatkan kesempatan ini.
Dia benar-benar akan ada di sini besok, kan?
Kau benar-benar menanyakan terlalu banyak pertanyaan.
Dia akan berada di sini besok.
Maka Raja Grambelo pergi dan tidur di luar taman.
Keesokan paginya, raja pergi ke rumah yang kecil dan manis.
Di sana muncullah Lady Whimsical dan dia menatapnya dan hanya tersenyum.
Lady Whimsical, aku telah melakukan perjalanan berhari-hari untuk bertemu denganmu.
Dia menunggu, tapi Lady Whimsical hanya tersenyum.
Matamu bersinar sangat indah sekali.
Lagi-lagi, Lady Whimsical hanya tersenyum.
Tapi kali ini sepertinya dia berjuang untuk tidak tertawa.
Kau benar-benar wanita yang sangat menawan dan aku.
Tapi kali ini Lady Whimsical tidak bisa menahan dirinya lagi dan dia tertawa.
Raja Grambelo tercengang.
Tapi sebelum dia bisa bicara, naga muncul di belakangnya. Waktunya habis, kau bisa kembali besok. Apa? Tapi wanita itu. Lady Whimsical telah lari ke dalam dan Raja Grambelo yang malang itu berbalik.
tapi sebelum dia berjalan lady whimsical menangis
Betapa luar biasanya diammu itu. Maksudku, tidak ada orang yang bisa diam sepertimu. Maksudku, tidak ada yang semanis.
Raja Grambelo yang malang mencoba peruntungannya untuk ketiga kalinya.
Lady Whimsical, maukah kau pergi bersamaku untuk menjadi ratuku?
Apa? Kenapa tidak?
Lady Whimsical hanya mengangkat bahunya lalu tersenyum.
Katakan padaku mengapa kau tidak ingin menjadi ratuku.
Tapi sekali lagi Lady Whimsical mulai tertawa terbahak-bahak dan setelah itu dia pergi.
Oh, apa yang harus kulakukan? Dia hanya menertawakan semua yang kukatakan.
Raja pergi dengan menggerutu.
Dia menggerutu sampai malam tiba dan segera tertidur.
Keesokan paginya, dia pergi dan memanggil Lady Whimsical.
Benar-benar berisik.
Lady Whimsical tidak akan keluar lagi karena dia bosan dengan obrolanmu yang tidak ada habisnya.
Apa? Apakah itu yang dia katakan?
Lady Whimsical tak pernah mengatakan apa pun.
Terlihat dari wajahnya.
Tidak, tidak, tidak, aku ingin bertemu dengannya.
tentu saja kau konyol
tentu saja kau konyol
Konyol.
tentu saja kau konyol
Hanya ingin bertemu dengan dia, kenapa kau berbicara dengannya?
Karena itulah yang aku inginkan sejak awal.
Lalu mengapa kau berubah pikiran begitu mudah?
Kau terlalu konyol.
Ya, ya, aku adalah raja yang paling konyol.
Lady Whimsical, kau telah kembali.
Konyol sekali, dia tak pernah pergi.

Ya, Raja Grambelo, aku senang kau telah mempelajari pelajaranmu.
Apa gunanya seorang ratu yang pendiam ketika kau membutuhkan seseorang untuk diajak bicara?
Sama sekali tidak berguna.
Dan apa gunanya ratu yang bodoh ketika dia harus membantu menjalankan tugas kerajaan?
Benar-benar tidak berguna.
Baiklah, baiklah, aku mengerti.
Tentu saja aku bisa.
Aku tidak pernah berbicara karena semuanya hanyalah tipuan.
Aku harap aku tidak menyakitimu.
Tetapi raja tertawa karena dia menikmati trik yang dimainkan padanya.
Dia sekarang mengerti mengapa kesenangan dibutuhkan di kerajaan.
Maukah kau ikut denganku ke kerajaanku?
Aku ingin seorang ratu bijaksana yang mengungkapkan pikirannya.
Aku salah jika meminta sesuatu yang sebaliknya.
Bagaimana menurutmu, naga?
Apakah dia benar-benar menyesal?
Sepertinya memang begitu.
Aku pikir dia juga.
Baiklah, Raja Grambelo.
Aku akan ikut denganmu.
Tapi kau harus tahu bahwa aku bukan putri.
Aku tidak peduli tentang itu lagi.
Lalu, keduanya meninggalkan taman dan kembali ke istana.
Di sana, raja merasa benar-benar terkejut.
Kau akhirnya keluar dari persembunyian.
Kau adalah putrinya?
Kenapa kau tidak pernah memberitahuku?
Kau tidak pernah bertanya.
Dengan ratu barunya dan sikapnya yang periang.
Sekarang mengurus semua kesenangan yang terjadi di kerajaan.
Dan orang-orang sangat senang dengan semua pengaturan yang dibuat olehnya.
Aku memilih wanita yang benar.
Ke mana kau pergi?
Buah tidak jatuh jauh dari pohonnya.